Lo udah sukses banget kayaknya ya. Oke. I juga. I bingung, you dapat uang dari
Mana you? Oh my God. Oh my. Ini lagi dihunting sama semua kolektor lukisan nih, Tante.
Banget sekarang ini. Ini aja Sakti beli.
Harganya udah naik sekitar 300.
Sama surat itu loh, Mas.
Surat kepemilikan perusahaan Papa yang waktu itu dikirim ke rumah itu Kak Erwin juga lagi yang ngasih. Iya, itu Kak Erwin yang ngasih.
Itu iya. You itu? Kak Erwin juga yang ngirim. Erwin, you ngaku you. Itu you? Iya, Ma. Oh my God. You itu emang baik sekali. I pikir you
Sama you. Ma. Erwin nggak mungkin lupa sama Mama kok. Biarpun Mama galak sama Erwin, Mama itu tetap mamanya Erwin. Erwin nggak mungkin akan ninggalin Mama, ngelupain Mama. Tapi you lama sekali you perginya. I pikir you udah nggak ketemu lagi sama I. I kangen sekali sama you. Iya, Ma. Erwin juga kangen sama Mama, sama Papa. Kamu tadi. Pokoknya gini.
Mulai sekarang, Papa, Mama, Talita jangan khawatir ya. Erwin akan jaga kalian semua. Yes, oke. Oke. I kalau tahu you bakalan berhasil kayak begini, I nggak bakalan ngelarang you.

suster itu kan orang lain

Kita hilang tahu. Anak kita hilang. Harusnya kamu itu kalau jaga anak jangan pernah lepas dari pandangan. Even cuma 5 menit juga jangan. Ini apalagi ditinggalkan cuma sama suster. Suster itu kan orang lain. Orang lain nggak akan punya rasa tanggung jawab seperti darah dagingnya sendiri. Cukup, Dewi, cukup.
Jangan salahkan aku terus dong atas kehilangan bayi kita.
Aku juga menyesal.
Mungkin lebih menyesal daripada kamu.
Ya, tapi ini semua kan salah kamu.
Kamu yang sudah tinggalkan dia.
Saya pergi aja 5 menit.
Itu pun untuk beli boneka buat dia.
Kamu sendiri gimana?
Ada di pikiran kamu hanya rapat-rapat terus.
Jadi sekarang kamu nyalahin aku?
Aku sudah tidak tahan lagi.
Melihat kamu cuma mengingatkan kesedihan aku atas hilangnya anak kita.
Aku mau cerai.
Aku mau cerai.
Kalau itu mau kamu.
Aku sudah kehilangan dua orang yang paling aku sayang dalam hidupku.
Aku gak akan berhenti sekarang untuk memperjuangkan mendapatkan kembali anakku.
kamu dimana sekarang
Kamu di mana?

Aku sudah menemukan bayi kita yang hilang, Mas.